High-nya pernah sampai 48 juta satu Bitcoin. Hari ini, per hari ini.
Sekitar 34,2 juta per Bitcoin hari ini. Ada kemungkinan masih naik.
Yang gampang ngambang minyak, kita kan harus ngebor dulu, menggali.
Istilahnya sampai kita ketemu titik di mana ada sumber minyaknya. Nah,
Kalau di sini itu sumber minyak itu ibaratnya blok, disebutnya blok di altcoin itu.
Dari blok itu nanti kita dapat koin itu.
Misalnya kita nemu source-nya. Nah, dari source itu kita dapat koinnya tergantung sebesar apa speed kecepatan mining kita gitu, alat mining kita.
Ini VGA yang bekerja untuk miningnya, ini prosesor, mainboard, dan ada AC juga. Kita pasang AC di sini dua. Nah, dia kenapa saya pasang AC? Karena ini kerjanya 24
4 jam kita harus maintenance suhu untuk agar kerjanya maksimal dan awet lah, nggak cepat rusak.
Dari sini kita mantau untuk kerjanya ini, kita lihat di monitor. Nah, ini software ini untuk mantau suhu, maintenance suhu, dan setting untuk VGA kita mau overclock.
Apa mau underclock, apa mau segala macam untuk setting VGA-nya. Proses kerja mining itu begini.
Kalau jadi miner awal-awal sih masalahnya di listrik.
Karena memang buat nambah listrik ya.

Terus karena tarif dasar listrik kan lumayan, kalau di kita kan sekitar 1.400 kalau nggak salah per kWh.
Itu aja, masalahnya di listrik aja sih kalau mining.
Itu dalam seminggu saya dapat hampir 200 juta. Dalam seminggu loh itu.
Itu rekor saya selama ngalamin bermain di dunia mining ya.
Awal-awal saya masuk kayak gitu, untungnya kecil gitu. Jadi kayak balik modalnya harus setahun, setahun kurang. Cuma nggak tahu ada apa.
awal awal saya masuk kayak gitu untungnya kecil gitu jadi kayak balik modalnya harus tahun setahun kurang cuma ga tau ada apa
awal awal saya masuk kayak gitu untungnya kecil gitu jadi kayak balik modalnya harus tahun setahun kurang cuma ga tau ada apa

lagi enak enaknya bayar listrik tetap dua juta sayanya dapat tiga puluh jutaan dua puluh jutaan tergantung fluktuasinya